Dua kubu ormas di Komplek Pemerintahan Kota Bekasi, sejumlah petugas dari kepolisian dan Satpol PP hingga Kamis malam masih melakukan penjagaan di sejumlah titik.
Sebelumnya, dua organisasi massa terlibat bentrok saat aksi demonstrasi di depan kantor pemerintahan Kota Bekasi Kamis pagi.
Akibat peristiwa tersebut, belasan orang terluka dan 4 mobil hancur.
Ratusan anggota Ormas Gerakan Masyarakat Bawah Indonesia atau GMBI Kamis siang berunjuk rasa di depan kantor pemerintah Kota Bekasi.
Aksi berujung bentrok yang diduga dipicu lemparan botol dari ormas lainnya yang berada di dalam kantor pemerintahan.
Akibat bentrok, sedikitnya 14 orang mengalami luka-luka dan 4 kendaraan rusak.
Ormas GMBI berunjuk rasa menuntut pengusutan kasus dugaan korupsi di beberapa kantor dinas pemerintah Kota Bekasi.
Seperti kasus dugaan upah pungut di Bapeda, serta menentang adanya dugaan fraksi di DPR RI yang mendukung LGBT.
Yang pertama kali itu pelemparan adalah botol aqua, lalu berembatlah batu berkeliwat. Itu adalah awalnya.
Sementara dari kubu ormas yang berseberangan, mereka menyatakan mendukung kinerja dan memberikan pengamanan kepada pemerintah Kota Bekasi.
Mereka tergabung dalam beberapa ormas, yakni FPR, PP, Gibas, dan Angkatan Muda Siliwangi.
Sebuah orasi memprovokasi. Tujuan kita di sini setuju untuk pengamanan aja.
Dipinta atau tidak dipinta.
Dan memang tidak dipinta, tapi naluri kita sebagai warga Bekasi ingin mengamankan Kota Bekasi.
Karena ada isu-isu dari orang-orang yang dari luar daerah Kota Bekasi akan aksi di Bekasi.
Ini kan yang nggak layak.
Akibat bentrokan ini, ratusan aparat kepolisian dari Polres Metro Bekasi Kota dan Polda Metro Jaya diterjunkan untuk berjaga di lokasi.
Ya, sebetulnya tadi itu demo, ya demo, ada satu masa, kelompok masa demo.
Sekitar 300-an ke sini, tiba-tiba ada kelompok massa lain yang kontra.
Nah, menjadi satu sama lain saling memprovokasi, akhirnya lempar-lemparan.
Akhirnya yang massa yang satu yang di luar tadi bisa kita arahkan secara persuasif untuk kembali.
Nah, tinggal yang ini nanti setelah udah kondisinya kondusif, kita juga akan pulangkan. Baru.
Hingga Kamis malam, sejumlah aparat kepolisian bersama Satpol PP Kota Bekasi masih berjaga di beberapa area komplek pemerintahan Kota Bekasi.
Penjagaan dilakukan guna mengantisipasi aksi bentrok susulan antar dua kubu ormas.
Sementara itu beberapa akses jalan yang sebelumnya sempat ditutup sudah mulai dibuka.
Seperti di Jalan Ahmad Yani yang terpantau lengang.
Meski situasi berangsur kondusif, sejumlah pengendara mengaku khawatir adanya bentrok susulan di lokasi yang sama.
Hingga kini 5 orang dari massa GMBI masih diperiksa pihak kepolisian.
Tim Liputan, Transmedia.